Perhelatan Hub SpaceX KI Expo 2023 digelar mulai kemarin di Jakarta Convention Center, JCC, Jakarta.
Acara ini merupakan persembahan dari Kementerian Perhubungan RI bersama Detikcom. Dalam rangka menyemarakan peringatan Hari Perhubungan Nasional sekaligus merayakan pencapaian pembangunan.
Kementerian Perhubungan menggelar Hub Space KAI Expo 2023. Adapun tema yang diangkat.
Dalam acara Hub Space KAI Expo 2023, yaitu budaya baru transportasi massal.
Tema ini diangkat sesuai dengan visi Indonesia Emas 2045 yang dituntut terus melakukan perbaikan.
Mengakselerasi pembangunan dan meningkatkan pelayanan.
Adapun pameran yang ditampilkan adalah kereta cepat dengan skala 1:1.
MRT, ada GoTo dengan aplikasi modern dan kendaraan listrik.
Acara ini dibuka secara resmi oleh Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dan Menteri Pariwisata Sandiaga Uno.
Dalam penjelasannya kepada awak media,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan ingin membangun budaya baru transportasi berbasis massal.
Dan Budi juga menambahkan, Kementerian Perhubungan ingin memberikan semangat percaya diri.
Jadi angkutan massal perkotaan, angkutan massal antar kota.
Memang menjadi suatu keniscayaan yang harus dilaksanakan.
Apabila tidak, ruginya itu ratusan triliun ya dalam kalkulasi kita.
Oleh karenanya dalam kota tidak saja kita bicara tentang angkutannya.
Tetapi aplikasinya seperti apa?
Supaya dari first mile sampai last mile bisa jalan.
Dalam acara ini, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memberikan penghargaan.
Dedikasi transformasi perhubungan kepada Menteri Perhubungan terdahulu.
Lalu penghargaan untuk rektor dengan title penghargaan apresiasi kemitraan Kementerian Perhubungan.
Mantan Menteri Perhubungan Emil Salim dalam kesempatan ini mengatakan bahwa dirinya 50 tahun yang lalu.
Mendapat mandat atau diberi kepercayaan oleh mantan Presiden Soeharto.
Untuk membenahi Departemen Perhubungan dan mempersatukan tanah air Indonesia melalui Departemen Perhubungan.
Empat tugas ini 50 tahun yang lalu ditugaskan.
Kepada kami, saya bersyukur bahwa kelima tugas alhamdulillah dapat dicapai.
Presiden Joko Widodo yang hadir di acara pembukaan langsung mengunjungi pameran yang ada di perhelatan Hub Space XKI Expo 2022.
Bahkan Presiden Jokowi juga sempat mencoba menaiki taksi terbang dan kereta cepat yang ada di pameran.
Perhelatan Hub Space ini berlangsung selama 3 hari mulai 29 September sampai dengan 1 Oktober.